Sudah diubah, sudah berubah kan.
Sudah dikirim, sudah diubah sama dia. Itu kan sebelum ada pelantikan, sesudah pelantikan.
Sudah di Twitter kan ada. Baca aja, nggak usah.
Ulangi lagi. Buat visual. Enggak, yang sudah selesai sudah, nggak usah di. Ya, saya ditunggu. Mungkin nggak membatalkan putusan? Ya nanti nanti dibahas. Bisa dibatalkan berarti putusan.
Jadi itu si pemohon itu lapor.
Itu bisa bawa ahli, ya kan? Cari ahli yang.
Paling ahli, silahkan. Terus saksi. Nanti.
Argumennya kita dengar, kenapa dia minta.
Begitu. Tapi bisa dibatalkan.
Secara hukum jika terbukti.
Bisa dibatalkan? Dia buktikan. Undang-undang.
Dia buktikan dulu bahwa.
Pendapat dia itu benar, dibuktiin. Nah, nanti.
Nggak, secara hukum, No, no, no, no. Belum bisa, belum bisa.
Dijawab nanti argumennya apa?
Kok you bisa yakin bahwa ini bisa.
Dengar dulu. Nanti saya kan punya.
Pendapat, tapi jangan sekarang.